Kalau peluang melawan Guinea ya, tim yang kita tahu juga peringkat keempat di Piala Afrika.
Tapi Piala Afrika mereka bertandingnya tahun lalu dan juga peringkat 4 dari hanya 8 tim.
Jadi kita tahu kompetisi di Afrika U23 ini mungkin tidak elit istilahnya ya dalam tanda kutip.
Ketimbang Piala Asia kemarin yang kita berpartisipasi.
Level persaingannya juga mungkin beda.
Di sini juga pelatih Jimmy Kaba Diawara juga hanya punya waktu latihan sedikit bersama anak buahnya.
Sebelum mereka berkumpul di Clairefontaine.
Katanya mereka cuma hanya punya waktu persiapan 72 jam, walaupun sebelum ini pada akhir Maret.
Mereka sempat menghadapi timnas Olimpiade Amerika Serikat ya, mereka kalah 0-3.
Terus tadinya kalau nggak salah mereka mau lawan Pantai Gading, tapi entah kenapa pertandingannya dibatalkan pada awal April.
Jadi mereka menghadapi tim lokal di Spanyol atau di Prancis, saya lupa.
Tapi keseriusan Gini yang harus kita waspadai juga, karena Gini membawa nama Afrika ya, dan Federasi Gini.
Bahkan sampai memanggil staf kepelatihan dari timnas senior mereka.
Kaba Diawara dan coaching staff-nya untuk melatih tim U23 ini.
Jadi beberapa pemain juga kita harus waspadai, terutama yang mantan pemain Barcelona itu.
Ilaix Moriba, seorang gelandang tangguh ya, dulu dikenal disandingkan namanya dengan Yaya Toure, dengan Paul Pogba.
Cuman beberapa tahun sejak dia meninggalkan Barcelona pada musim pandemi, karirnya redup.
Dia kurang bisa menemukan pijakan di beberapa klub.
Yang telah dia hinggapi dari Leipzig, terus Valencia, dan juga Getafe sekarang.
Tapi tetap ancaman yang harus diwaspadai, Mas Adi.
Lalu susunan pemain atau formasi yang akan dirancang oleh atau dikeluarkan oleh Shin Tae-yong itu seperti apa, Mas? Ya. Ya.
Apalagi pemain seperti Justin Hubner, Rizky Ridho itu kan sudah dipastikan tidak bisa ikut dalam pertandingan. Ya, kok. Heeh. Ya,
Memang 11 pertama coaching tuh biasanya sudah default ya.
Maksudnya kalaupun ada pergantian paling 1-2 pemain aja.
Shin juga udah pernah bilang ini di salah satu konferensi pers di Piala Asia ini bahwa memang opsinya nggak semewah tim lain.
Nggak semewah Korea Selatan yang bisa mengganti para personel mereka.
Melakukan 5-6 perubahan setiap laganya.
Dan ketika di Piala Asia, turnaround laga yang sangat sedikit.
Ditambah dengan beban mental dan beban fisik dari bermain dua kali.
Laga kita bermain 120 menit ya lawan Korea Selatan dan lawan Irak.
Itu pasti ada, coaching bilang kemarin juga itu pasti ada bebannya.
Dan ketika di preskon kemarin bersama media-media dari Indonesia, dia memang bilang
Untuk laga ini memang banyak para pemainnya yang mengalami.
Cedera ringan dan keletihan otot ya.
Wajar karena tadi itu turnaround laga yang sangat sedikit.
Main 3 hari sekali.
6 kali tanding dalam waktu 3 minggu.
Pasti berat bagi para pemain.
Dengan lini belakang, Shin memakai kata-kata lini belakang hampir runtuh.
Karena ketidakhadiran Hubner dan juga Ridho ya.
Kita lihat para pelapisnya mungkin masih 1-2 level di bawah.
Walaupun Komang beberapa kali mencetak gol.
Tapi kalau lihat komposisi seharusnya memang Ferarri, Nathan, dan juga Dewangga.
Kalau Dewangga diplot bermain sebagai bek tengah.
Karena selama bermain bagi Cochin, dia pernah bermain sebagai gelandang bertahan.
Dia juga pernah main sebagai back tengah.
Jadi kita akan lihat siapa yang akan dipercayakan Shin.
Dalam menambal lubang di lini belakang tersebut.
Siapa kapten yang akan menggantikan Rizky Ridho, Mas? Hmm.
Kita lihat juga kan kemarin Hubner sempat dipercaya.
Sedangkan Hubner kan dipastikan tidak bisa melakoni pertandingan.
Kapten kalau leader di tim itu mungkin masih ada Marcelino.
Kalau mau mempercayakan kepada pemain yang baru.
Juga Nathan mungkin bisa dipercayakan.
Atau dari sektor gelandang ya.
Kita lihat siapa yang akan dipercayakan.
Tapi memang peran Ridho sebenarnya yang juga saya ingin lihat.
Dari selama tim berkumpul ini.
Jadi dia harus tetap menjaga kesatuan para pemain ya.
Jadi walaupun siapa pun kapten yang bermain di laga ini,
Memang kan hanya sebagai kapten pengganti.
Tapi kepemimpinan Ridho dari bench.
Yang ingin kita lihat juga.
Bagaimana dia menyatukan tim ini.
Karena Coach udah bilang ini tim udah satu bulan berada di luar negeri.
Tekanan mereka yang mereka hadapi luar biasa.
Tapi juga dari ekspektasi supporter ya.
Walaupun mereka di sini kan sebenarnya overachieve target. Jadi
Siapa pun kapten itu dia harus menunjukkan bahwa.
Para pemain ini menguatkan para pemain mereka.
Terutama tidak kehilangan disiplin.
Ini kan yang terjadi dalam beberapa laga kita juga.
Apalagi menghadapi kualitas fisik dari para pemain Afrika ini ya.
Pertandingannya digelar tanpa penonton ya, Mas ya?
Dan kita tahu di Qatar kemarin tuh
Antusias supporter tuh cukup membuat semangat para pemain kita bertambah gitu.
Nah, ini impact-nya apa ya, Mas ya, buat pertandingan nanti?
Memang dukungan di Abdullah bin Khalifa oleh para supporter kita.
Diaspora yang ada di Qatar dan mereka yang berangkat ke sana dari Indonesia itu sangat luar.
Biasa sekali menjadi pemain.
Akhirnya berapa kali main di Abdullah bin Khalifa.
Stadion yang sangat dekat.
Antara jarak lapangan dengan tribun.
Itu akan menjadi beda.
Ketika mereka bermain di stadion utama klub.
Stadion yang punya kapasitas tribun 500 orang.
Tapi FIFA kan sudah menetapkan bahwa ini akan jadi laga tertutup.
Kita tidak akan tahu atmosfer seperti apa.
Yang akan dihidangkan nanti.
Bisa jadi komunikasi para pemain akan lebih bagus.
Bisa jadi tekanan lepas kepada mereka.
Bisa jadi juga mereka tidak mendapatkan.
Biasa mereka dapatkan dari para supporter yang hadir.
Tapi mungkin akan jadi keunggulan juga.
Sehingga para pemain bisa lebih fokus.
Dan konsentrasi ya menatap pertandingan.
Kehilangan pemain ke-12 ini akan jadi pukulan besar.
Makanya beberapa kali sudah kita bilang.
Pastikan lebih baik kelolosan Olimpiade itu.
Di hadapan para penonton yang hadir, di hadapan para penonton penggila Garuda Ultras Garuda di Qatar yang pada yang.
Berkumpul demi merah putih. Saya Rahmat.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.